Partai Gerindra siap menyokongkan Prabowo Subianto.
Menjadi presiden pada pemilihan presiden 2000.
Hal ini diungkap Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Dalam Rakorda DPD Gerindra, Sulawesi Selatan pada Sabtu 9 Oktober.
Muzani menyatakan alasan Prabowo kembali maju dalam pemilu presiden 2024.
Salah satunya karena permintaan dari masyarakat yang masif.
Sementara itu, Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Di Gedung Balai Kota Jakarta Pusat Senin malam mengaku.
Akan mendukung apa pun keputusan partai.
Riza juga menyatakan pencalonan Prabowo merupakan keinginan.
Dari seluruh kader dan pendukungnya.
Meski ramai akan dicalonkan maju dalam pemilihan presiden.
Belum ada tanggapan resmi dari Prabowo.
Dengan detik ini Pak Prabowo belum pernah menyampaikan secara ofisial.
Secara resmi apakah beliau akan maju tahun 2024 atau tidak.
Yang jelas Pak Prabowo mengikuti seluruh proses politik.
Seluruh prosedural politik.
Dan hari ini Pak Prabowo masih terus fokus menjalankan tugas-tugasnya.
Sebagai Menteri Pertahanan.
Pada awal Juni lalu, Prabowo pernah buka suara soal kemungkinan.
Maju menjadi presiden di 2024.
Tapi bapaknya masih mau kan?
Saya kira semua orang yang cinta tanah air.
Kalau diberi kesempatan untuk mengabdi, ya pasti.
Pasti mau dong, pasti harus, dan banyak.
Kader-kader juga banyak.
Dalam kurun waktu 6 bulan terakhir,
Nama Prabowo kerap berada di posisi teratas.
Atau paling tidak berada dalam posisi tiga besar.
Di sejumlah survei.
Elektabilitas Prabowo tidak terpaut jauh.
Dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.